yaudah yaudah yaudah
Kamu katanya mau ke rumah sakit.
Iya sabar Mas, ini juga mau berangkat kok.
Siap-siap dari tadi.
Saya ngajak ribut dulu.
Mama tenang dulu, Mama.
Napas dulu, Ma.
Iya, Bu Retno.
Saya paham kondisi ibu.
Ini memang tidak mudah.
Untuk melewati fase ini.
Nanti ibu bisa sembuh kembali.
Mama tenang, Ma.
Memang kondisinya sementara seperti
Benar-benar nggak tahu, Pak. Pada saat itu saya lagi sibuk di dapur, saya sedang menyiapkan perlengkapan.
Buat Abi. Apa sebelum berangkat Bapak mengecek kendaraan terlebih dahulu? Oh, iya dong, Pak. Pokoknya.
Habis dipakai tuh, habis ngantri nyonya, pasti saya cek langsung ke bengkel. Biar besok paginya aman nih.
Saya pakai ya kan. Nah, besok paginya nih, Pak ya. Begitu saya lagi enak-enak nyetir nih, nganterin Abi sama
Bu Retno. Saya kaget banget pas jalanan turun. Waduh, remblong nih. Maaf, Pak. Ada keperluan apa?
Ya, teman saya lagi diperiksa di dalam dan saya mau temenin dia. Sudah izin di bawah? Ya, saya
Sudah daftar? Bapak tidak bisa masuk ke ruangan penyidik. Silakan Bapak tunggu di situ.
Polisi pasti curiga dan menemukan sesuatu hasil dari pemeriksaan ke Dewi dan
Oding. Ya ampun, kenapa jadi sejauh ini sih? Aku harus segera buang bukti itu. Mumpung rumah
Jangan tinggalin aku.
Saya udah boleh keluar, Pak.
Gimana tuh Pak Deng? Duduk.
Kok Dewi bisa jadi tersangka?
Kok bisa ya?
Saya juga bingung, Pak Dokter.
Yang udah nuduh Bu Dewi.
Itu bukannya mencurigakan ya? Kenapa Bu Nisa?
Maksud Pak Dokter, Bu Nisa yang udah melakukan.
Doni, Doni, terima kasih udah datang ya Doni ya.
Yang kayak.
Pak Oding. Nih, Pak Doni. Oding.
Mana klien yang mesti gue dampingi?
Dia ada di dalam, namanya.
Warga sipil nggak bisa mengganggu penyelidikan.
Tenang aja ya. Kalau gitu gue ke dalam dulu ya.
Oke, makasih ya.
Saya kenapa belum boleh pulang, Pak?
Maaf, Bu, kami belum mengizinkan Ibu pulang.
Karena kami masih membutuhkan keterangan lebih dalam dari Ibu.
Dulu ibu pernah dilaporkan oleh korban ke polisi.
Ibu benar menculik cucu korban Ibu Retno yang bernama Abi?
Saya nggak menculik Abi, Pak.
Saya dituduh menculik.
Apakah Abi anak ibu?
Dia memang bukan anak saya.
Tapi saya menyayangi dia seperti anak kandung saya sendiri.
Selamat siang, Pak.
Saya Doni Situmeang SH.
Pengacara yang dikirim sama Dr. Fahri untuk mendampingi proses hukumnya Ibu Dewi Saraswati.
Oh iya, silahkan duduk.
Terima kasih, Pak.
Misi, Bu.
Iya.
terima kasih bu
Ini pasti kerjaan si Bibi.
Orang, aku harus segera buang ini.
Kok kamu jam segini udah pulang sih?
Bukannya kamu harus temenin mama di rumah sakit?
Dokter minta dibawain data rekam medis mama.
Ada di rumah sakit jantung ya.
Lagian mestinya kamu yang nemenin mama.
Iya, nanti juga aku ke sana kok.
Yaudah aku nitip kamu aja deh.
Aku mau istirahat.
Besok gantian aku jagain mama.
Terpaksa aku bawa masuk lagi di tang ini.
Ibu Dewi bisa istirahat sebentar.
Nanti akan kami panggil kembali.
Iya, terima kasih, Pak.
Beneran nih, Pak.
Abi. Kalau ada apa-apa tolong kontak saya ya.
Oh, siap, siap, siap.
Makasih, Pak Dokter.
Siap, siap, makasih ya.
Duduk, duduk, duduk.
Perutnya sakit ya?
Tapi terima kasih.
Mas, kamu udah kirim.
Pak Doni untuk bantu aku.
Pak Doni itu pengacara.
Yang top, yang bagus sekali ya.
Kamu gak usah khawatir.
Pasti dia beresin semuanya buat kamu ya.
Kamu tunggu sebentar, oke?
Ah, maaf Pak, ada.
Gak jelas.
Kamu katanya mau ke rumah sakit.
Ini juga mau berangkat kok.
Siap-siap dari tadi.
Dia langsung iya iya gitu ya?
Saya ngajak ribut doang.